Bagi Anda yang tahun ini akan melakukan perjalanan mudik tentunya wajib untuk mengatur rencana hingga budget biaya perjalanan.
Bagi Anda yang mudik dengan kendaraan pribadi, kami punya informasi tips irit BBM yang bisa membantu Anda menekan ongkos perjalanan.
Lebaran tahun ini berbeda dengan 2 tahun terakhir, sebab akhirnya pemerintah memberi lampu hijau kepada masyarakat untuk pulang ke kampung halaman.
Ada yang mudik menggunakan transportasi umum seperti kereta api, pesawat terbang, atau mobil pribadi.
Namun pemudik dengan kendaraan pribadi tahun ini tampaknya harus siap.
Siap-siap merogoh kocek lebih dalam.
Selain karena harga Pertamax yang naik dari Rp9.000 menjadi Rp12.500 per liter, tarif sejumlah ruas tol juga mengalami kenaikan.
Tarif jalan tol Cikopo Palimanan atau Cipali, Jalan Tol Surabaya Mojokerto atau Sumo, dan Jalan Tol Gempol Pandaan naik.
Namun masih ada cara untuk menekan ongkos mudik tahun ini.
Salah satunya dengan memangkas ongkos bahan bakar.
Setidaknya ada 4 cara yang bisa Anda lakukan untuk bisa mengirit.
Penggunaan bahan bakar di kendaraan Anda.
Cara yang pertama adalah gunakan bahan bakar yang sesuai dengan peruntukan mobil Anda.
Pihak pabrikan merekomendasi agar memakai BBM dengan kadar oktan tertentu sesuai dengan tekanan kompresi pada mesin.
Dengan demikian, bila suhu di ruang mesin sudah naik dan oktan bahan bakar terlalu rendah,
Akan terjadi detonasi atau pembakaran lebih awal sehingga penggunaan bahan bakar menjadi lebih banyak.
selain itu penting bagi penggunaan bahan bakar
Pengendara bermotor beristirahat setelah berkendara selama 4 jam berturut-turut sesuai dengan peraturan yang telah berlaku.
Hal ini juga mencegah mesin mobil overheat atau terlalu panas.
Terutama kendaraan yang tergolong lawas akibat menurunnya kemampuan sejumlah komponen mesin.
Cara ketiga yang bisa Anda lakukan untuk mengirit penggunaan bahan bakar kendaraan Anda adalah mengendarai mobil misalkan dengan cara eco driving.
Sederhananya, eco driving adalah cara mengemudi yang bertujuan mengurangi resiko kecelakaan di jalan raya dan mengoptimalkan konsumsi bahan bakar secara efisien.
Untuk kendaraan berbahan bakar bensin, upayakan rentan RPM berada pada angka 1800 sampai 2700 dan untuk yang bermesin diesel lebih rendah, yakni 1200.
Seluruh tip tadi dapat mengoptimalkan penggunaan bahan bakar pada kendaraan Anda.
Namun, jangan lupa kendaraan diservis sebelum digunakan untuk jarak jauh.
Sebab, jika kendaraan tidak dalam kondisi prima, bisa sia-sia semua tip tersebut. Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Tangerang.